Baju atau pakaian umumnya menggunakan sabun atau deterjen.
Namun sebagai aksi pelestarian lingkungan dan memperingati Hari Pohon Sedunia.
Puluhan siswa sebuah sekolah dasar di Gresik ramai-ramai mencuci baju menggunakan bahan dari buah pohon lerak.
Bagaimana keseruannya? Berikut liputannya.
Hari Pohon Sedunia dengan menggelar mencuci baju secara massal di halaman sekolah. Namun berbeda dengan kegiatan mencuci pada umumnya yang menggunakan deterjen. Tapi mereka menggunakan
baca cuci baju pakai sabun alam dari buah lerak
sudah pernah tahu itu buah lerak buat sabun cuci itu
Masukkan ke dalam air yang langsung bisa digunakan untuk mencuci. Bagi para siswa.
Pihak sekolah sengaja mengajak para siswa untuk mengetahui hasil dan manfaatnya pohon.
Agar mereka mengetahui kegunaan bahan alami di sekitar mereka.
Hari pohon sedunia. Karena itu kita kepingin menghasilkan dari pohon itu.
Kita bisa manfaatkan untuk anak-anak. Tidak.
Kita tidak menanam pohon-pohon itu, tetapi hari ini kita kepingin anak-anak tahu hasil dari pohon-pohon itu.
Kemudian kita manfaatnya seperti apa.
Dengan wawasan ini diharapkan para siswa bisa lebih melestarikan.
Melestarikan lingkungan untuk ke depannya. Miftahul Arif.